Video pertandingan futsal yang mempertemukan tim futsal Kota Malang dan Kabupaten Blitar menjadi viral di media sosial.
Video tersebut menunjukkan salah satu pemain futsal Kota Malang menendang bahu lawan yang sedang sujud syukur atas keberhasilan tim mencetak gol.
Melihat kejadian tersebut, wasit langsung mengganjar pelaku penendangan dengan kartu merah.
Adapun korban menderita luka memar pada bagian bahu sebelah kanan.
Peristiwa kekerasan dalam olahraga tersebut diketahui berlangsung pada Rabu 13 September saat babak penyisihan 8 besar dalam ajang Pekan Olahraga Provinsi Jawa Timur ke-8 di Sidoarjo.
Panitia Disiplin Porprov Jawa Timur ke-8 telah menjatuhkan sanksi kepada penendang atlet futsal Kabupaten Blitar.
Ia dilarang bermain selama 2 tahun di event resmi yang diselenggarakan oleh Federasi Futsal Indonesia, Asosiasi Futsal Provinsi, maupun Asosiasi Futsal Kota.
Tidak hanya sang penendang, asisten pelatih futsal Kota Malang dan pemain futsal Kota Malang lainnya juga mendapatkan hukuman berupa larangan mendampingi tim, denda, serta larangan bermain selama 6 bulan. Oke, mati.
Kabupaten Blitar itu mendapatkan titik penalti kedua dan ditendang oleh Niko.
Terus berhasil cetak gol, temennya ada yang merayakan dengan sujud syukur.
Nah, waktu sujud syukur itu.
Dari pemain Kota Malang yang bernama Muhammad Rafael Moreno itu menendang bagian bahu kanan.